Berjarak sekitar 250 km dari pusat kota Bandar Lampung,
Kabupaten termuda di Provinsi Lampung yang terletak di pinggir Samudra Hindia ini.
Memiliki beragam pantai yang indah.
Pantai-pantai dengan gelombang tinggi ini disebut-sebut sebagai salah satu spot selancar terbaik.
Dan menjadi favorit penggemar selancar dari mancanegara.
Di kalangan peselancar asing,
Krui yang merupakan ibu kota Kabupaten Pesisir Barat ini disebut sebagai Hawaii-nya Indonesia.
Karena memiliki pantai dengan pemandangan bukit-bukit hijau.
Dan memiliki ombak yang tinggi, salah satu yang terbaik di dunia.
Salah satunya adalah Pantai Tanjung Setia.
Pantai ini memiliki ombak yang tingginya dapat mencapai 6 meter dengan panjang 200 meter.
Tak mengherankan jika pantai ini kerap menjadi lokasi kejuaraan surfing tingkat dunia.
Second time. Yeah, second time as well. It's amazing. One of the best places. Yeah, it's awesome. I always want to come back.

saya suka kulturnya dan ini adalah tempat yang sangat bagus
ya semua orang di sini berkawan kawan dan wawasan yang sangat baik
It's just always a good vibe.
Yang tidak bisa berselancar seperti saya,
Dapat menikmati indahnya panorama pantai di Krui.
Dengan berjalan-jalan dan menyantap beragam sajian seafood di pinggir pantai.
Seger banget ya. Jadi habis kita jalan-jalan ke pantai, panas-panasan.
Emang paling
Enak tuh makan yang seger-seger nih.
Ini adalah pindang kuah khas dari Krui.
Nah, di sini tuh pesannya harus kiloan.
Jadi kita harus pesan ikan 1 kilo.
Itu isinya ada ikan bakar, ikan tepung.
Kemudian ikan kuah nih yang seger banget.
Ditambah es kelapa hijau.
Nggak sabar ya kayaknya untuk makan, langsung aja kita makan.
Puas menikmati keindahan surga dunia,
Kini saatnya saya berburu oleh-oleh.
Pilihan saya jatuh pada kain khas Lampung.
Yaitu tapis Lampung.
Yang merupakan hasil tenun kapas dengan motif benang emas atau perak ini.
Tekadnya. Karena punya kita ini kan punya tekad.
Dekat segiti, nah, belah ketupat.
Ini tekadnya, nah. Ini namanya tekad.
Iya, motifnya benang penyawatnya.
Benang emasnya apa?
Aja warnanya baik merah sama silver.
Tapi yang bedain punya kita dari luar.
Punya kita ini tekadnya tekad ketupat, belah ketupat.
Matapunai, garam sebuku.
Kain tapis dahulunya hanya dipakai untuk acara adat.
Namun kini kain tapis menjadi buah tangan jika Anda berkunjung ke Krui.
Adi Dwinanda, Muhammad Wahyudi, Pesisir Barat, Lampung.